Aku kepikiran terus soal ini.
Rena, sukses ya buat cooking classnya.
Salam buat mama dari Inces.
Kami pergi dulu ya.
Hati-hati Pak Bos, Bu Bos.
Kok nggak keluar keluar, mah?
Paling sebentar lagi keluar, Pa.
Kamu tahu nggak?
Andin itu dapat fasilitas mobil sama supir dari kampusnya loh.
Papa baru tahu.
Ada fasilitas kayak gitu buat dosen muda.
Iya, Mama juga baru tahu.
Tapi ya udahlah, kita syukurin aja.
Pihak kampus menghargai potensinya Andin.
Ya dikasih fasilitas kayak gitu ma.
Aduh, kayaknya aku gak sarapan deh.
Aku harus buru-buru.
Nanti siang aku mau ngajar di kampus.
Dan pagi ini aku mau nemenin Rena.
Aku kangen sekali sama dia.
Karena anak pasti jadi korban kalau ada orang tua yang pisah.
Cooking class seru sekali, Din.
Iya, jadi anak-anak yang ada di sekolah itu belajar masak gitu dan orang tuanya, ibunya itu harus nemenin anaknya.
Ya bagus kamu bisa ada waktu buat nemenin Rena.
Sama Al juga?
Berarti benar yang Al bilang semalam.
Dia ada waktu buat ketemu.
Sehabis antar Rena cooking class.
Yaudah kalau gitu aku jalan dulu ya.
Jadi Nino udah berangkat, mah?
Iya, udah tadi.
Memangnya tadi waktu kamu mandi, Nino gak pamit sama kamu?
Gak bilang mau pergi.
Enggak ada.
Dia nggak ada pamit sama aku.
Padahal pagi ini aku tuh pengen nebeng sama dia.
Karena lokasi pemotretan aku deket kantornya Nino.
Ya ampun, Nino.
Apa jangan-jangan Nino lagi nyari Mbak Andin lagi?
Aduh, gue harus buru-buru lagi.
Jadi gak ada waktu buat nyari Nino ada di mana.
Ya udah, Ma, aku berangkat ya.
Yaudah ya, sayang.
Sukses ya pemotretannya.
Nino kenapa sih jalan duluan?
Jam segini kok belum datang sih?
Tapi nggak bisa dihubungi, jadi aku datang ke sini langsung.
Ya, aku emang sengaja ngeblok nomor kamu, Mas.
Karena aku gak mau diganggu ganggu lagi sama kamu.
Kalau kemarin Rena sempat nelfon.
Katanya dia ada cooking class.
Mau ditemenin sama kamu.
Ya aku udah tau kok, Mas.
Ini aku juga mau jalan ke sana.
Oh ya, sekalian ada yang pengen aku ngomongin.
Aku rasa nggak ada yang perlu harus diomongin lagi deh, Mas.
Tapi aku ada.
Nah, ini modul.
Buat ngajarnya Andin.
Pasti dia butuh ini buat ngajar nih.
Coba kamu susul dia ke depan, Pak.
Siapa tahu belum jalan.
Capek diganggu ganggu sama kamu.
Dan kamu selalu ikut campur.
Di semua masalah aku, Mas.
Ini menyangkut pembunuhan Roy.
Kamu berapa kali bilang kamu tidak pernah melakukan itu.
Makanya aku ingin menyelidiki siapa pelakunya.
Aku rasa kamu terlambat ya, Mas.
Sungguh terlambat, Mas.
Aku udah dihukum bertahun-tahun yang lalu.
Dan sekarang kamu baru mau nyari.
Kenapa nggak dari dulu?
Andin, modul ngajar kamu ketinggalan.
Makasih ya, Pak, aku sampai kelupaan.
Kamu ngapain di sini?
Mau bicara dengan Andin, Pak.
Aku rasa nggak perlu harus ada yang dibicarain lagi sama aku ya, Mas.
Kalau mau nanti bicara aja sama papa.
Aku juga udah dijemput nih, Pa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku tahu, Ndin.
Semua sudah terlambat buat aku mencari tahu sekarang.
Tapi aku kepikiran terus soal ini.
Aku gak bisa tenang.
Kita bicara yuk.
Mama ada di jalan ya?
Udah sayang, mama udah di jalan.
Bentar lagi mama sampai kok.
Aku sebentar lagi sampai.
Sampai ketemu di sana ya. Oke.
Dadah, Mama.
Asik, Mama mau datang.
Rena ketemu Mama.
Iya, Bu Andin. Hari ini Bu Andin diminta untuk mengisi kelas di pagi hari ya, Bu.
Loh, mendadak sekali ya, Bu ya?
Kan hari ini jadwal saya kan jam 2 siang, Bu.
Betul, Bu, tapi Bu Andin diminta untuk mengisi kelas ini karena dosen yang bersangkutan sedang cuti.
Pengantar ekonomi bisnis jam 8.30 pagi ya, Bu.
Aduh, jam segitu lagi.
Cooking class Rena kan jam 9.
Ya, saya tahu ya, Bu, kalau ini di luar jadwal Ibu.
Nah.
Namun Bu Andin ini kan dosen baru.
Jadi Bu Andin harus rela berkorban.
Karena ini juga akan mempengaruhi penilaian Ibu di mata dekan dan juga Pak Direktur kampus.
Aku harus gimana sekarang?
Aku harus ke kampus untuk pekerjaan aku.
Atau aku ke sekolahnya Rena untuk penuhin janji aku ke anak aku.
Iya pak, makasih.
Kok gak bilang-bilang dulu mau ke sini?
Kamu sama Elsa?
Enggak, Ma, sendiri aja.
Ma, boleh tolong bikin minum buat Nino?
Gak usah, gak usah, gak usah repot-repot.

botol aku lagi